Untuk mengalahkan Kian Santang.

Aku bisa mempelajari kitab Raja Musti itu.
Agar aku tidak tertandingi.
Dan aku menjadi sakti mandraguna.
Untuk mengalahkan Kian Santang.
Kau
Aku
Aku akan menang.
Aku
kau buruh hakim pada gurumu
Kau murid tidak berguna.
Ternyata kau yang mengambil kitab Raja Musti ini.
Dan kau pelajari sendiri.
Kau telah membuatku marah.
Aku berjanji tidak akan mengulanginya, Nyai.
Tidak semudah itu memaafkan.
Kau telah membuat salah besar.
Aku berjanji tidak akan mengulanginya lagi.
Memang Nyai yang paling pantas untuk mempelajari kitab itu.
Nyai adalah orang yang tangguh dan sakti mandraguna.
Tolong ampuni aku, Nyai.
Tapi sekali lagi kau berbuat seperti ini.
Benar-benar kau akan aku habisi.
Nah, jadi gini ya ibu-ibu, bapak-bapak semuanya, akang-akang.
Yang mengambil makanan itu bukan Prabu Amuk Marugul.
jangan main hakim sendiri
Jangan main hakim sendiri atuh.
Bercanda, ibu-ibu, maksudnya bukan saudara yang di sampingnya.
Makanya ibu-ibu di sini jangan main hakim sendiri.
Daripada ini semuanya.
Kena hukuman Gusti Prabu.
Lebih baik ibu-ibu, akang-akang semuanya.
Kalau ada yang membutuhkan apa-apa.
Perlu naon aja lah pokoknya mah.
Ibu-ibu bisa minta tolong pada Prabu Amuk Marugul.
Aja bebas lah mau disuruh apa pun ya.
Jangan marah.
Kalau marah nanti saya laporkan pada Prabu Siliwangi.
Ya, pokoknya mah jangan khawatir lah, pokoknya mah lah.
Sama Prabu Amuk semuanya.
Dulu Rangga Buana.
Pernah mempelajari kitab ini.
Kalau kita mau mempelajari jurus Brajamusti.
Kita harus mempelajari dari buku pertama dulu.
Dulu Rangga Buana.
Pernah mempelajari kitab ini.
Dan hampir tewas.
Karena hawa murninya tidak.